Seorang pendaki Gunung Semeru berpaspor Amerika Serikat meninggal saat melakukan pendakian ke Gunung Semeru.
Ia meninggal di kawasan Ranukumbolo setelah mengeluhkan sakit perut.
Jenazah Prasetyo Condro, salah satu pendaki yang meninggal di Gunung Semeru, langsung disemayamkan ke ruang pemulasaran jenazah di Rumah Sakit Umum Dr. Haryoto, Lumajang untuk diotopsi.
Usai menjalani otopsi, jenazah dibawa ke rumah duka salah satu anggota keluarga di Yogyakarta untuk dimakamkan.
Kejadian berawal pria tersebut bersama dengan 21 temannya mendaki ke Gunung Semeru pada Jumat.
Ketika sampai di kawasan Ranukumbolo, Prasetyo mengalami sakit perut.
Rekan-rekannya sempat membawa korban ke shelter di Ranukumbolo agar dapat memberikan pertolongan pertama.
Namun kondisinya ini semakin memburuk dan akhirnya meninggal dunia pada hari Minggu dini hari.
Rekan-rekannya pun melaporkan kejadian tersebut.
Pada petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru. Pendaki asal Amerika Serikat. Berapa rombongan? Rombongan itu ada tiga rombongan, sebanyak 21 orang.
Kemudian dibagi tiga, jadi satu rombongan jumlahnya 7 orang. Yang lain itu pendaki dalam negeri, hanya satu orang yang dari Amerika Serikat. Terus penyebab kematiannya apa nih, Pak?
Informasi awal itu sakit perut.